Kampung soal Om RT sakit.
April, kalau ada apa-apa hubungi aku aja.
Terutama soal suster ngesot.
Yaudah anak-anak yuk kita pulang.
Hansipers, saya titip April ya sama Pak Rete.
Lu sebenarnya ke sini mau jagain PRT apa ngincer itu Putra Ngesot? Eh, Putra Ngesot.
Ini kan jomblo, yang jelas-jelas dong.
Incer suster Ana, ya gak?
Pak Rete kenapa, Pak Rete?
Pak RT beneran sakit?
iya beneran dia sakit
pak retek kenapa sakit
pak retek kenapa sakit
Pak RT kena penyakit jantung.
Soalnya dada kirinya yang sakit.
Iya, aku punya jantung.
Iya sih, kalau nggak punya jantung berarti udah mati.
Heureuy wae ini bener.
Pak Rete beneran ya? Pak Rete jangan bercanda dong, Pak Rete beneran gak ini?
Bawa saya ke rumah makan.
Ih, kalau sakit itu jangan ke rumah makan, ke rumah makan kalau lapar.
Ini sakit beneran. Bawa ke rumah sakit.
Pak Rete beneran sakit, ternyata dia orang, dia bisa sakit anak-anak.
Coba sekarang kalian semua panggil Hansipers.
Bantuin Pak Rete bawa ke rumah sakit.
Pak Rete, kalau rumah sakit umum penuh, rumah sakit jiwa aja ya, Pak Rete ya.
Ente bawanya kelamaan.
Pak RT.
Hehehe.
Ibu, anak-anak tolong tunggu di luar ya.
Biar Pak RT diperiksa sama dokter.
Keluar, keluar, keluar.
Keluar, udah keluar.
Ayo kita di luar aja yuk. Kita nunggu di luar aja.
Saya tinggal ya.
Udah dibilang pengen pulang, dirawat di sini gimana sih?
Pak Rete teh pengen sembuh apa enggak?
Ya udah kalau gitu mesti rawat di sini. Mau dirawat di panti jompo.
Udah Pak RT nurut aja ya.
Kan Pak RT takut disuntik nih, nggak apa-apa deh.
Tapi Hansipers, saya minta tolong ya.
Nanti Hansipers teh gantian jaga Pak Rete sama temenin April biar nggak sendirian.
Bu Ranti aja lah yang jagain lah.
Apaan sih Pak Rete manja ih geuleuh.
Di sini tuh kan udah banyak yang nemenin.
Ada dokter, ada suster.
Udah ditemenin sama mereka, enak malah kalau apa-apa.
Kalau sakit kepala tinggal cus suntik.
Udahlah di sini aja lah.
Saya Suster Ana, saya yang akan merawat pasien yang ada di kamar ini.
Jadi Suster Ana yang bakal ngerawat Om RT.
April senang banget.
Mohon maaf semuanya, tolong tunggu di luar ya, biar pasien bisa istirahat.
Bisa kok ada suster anak.
siapa juga yang mau nemenin pak retek
Ayo kita pulang.
Sana pulang. Mari, Suster. Ayo. Iya, iya. Yesus. Iya udah sana pulang.
Pak RT siap-siap disuntik.
Pak RT, sekarang Pak RT makan ya biar bisa minum obat.
Bikin malu aja. Jadi aja kita diusir kan? Maaf, Berarti. Duluan Ibu, gara-garanya.
Rebutan banget kayak gak pernah.
Aja yang jaga gimana? Deal kan?
Coba itu enak aja lu.
Nggak bisa. Aku kan di sini atasan kamu.
Jadi malam ini biarin aja aku yang jagain Pak RT di sini.
Eh, udah, masih mau ribut terus, mau ribut terus.
Gak usah terlalu kelihatan kalau rebutan cewek.
Ah, nggak tahu apa cewek cantik di sini jadi tersinggung.
Kayak nggak pernah muda aja.
Nggak pernah muda. Maksudnya sekarang teh saya tua.
Saya teh masih muda, tau gak?
Tante, Ali sama Rafa pulang dulu ya.
April baik-baik ya di sini.
Pokoknya nanti tante pasti bakal sering ke sini buat ngecek perkembangan Pak Rete ya.
Iya, Tante, April juga masih kabarin Bella yang di kampung.
April, kalau ada apa-apa hubungi aku aja.
Terutama soal suster ngesot.
Yaudah anak-anak yuk kita pulang.
Hansipers, saya titip April ya sama Pak Rete.
Lu sebenarnya ke sini mau jagain PRT apa ngincer itu putra ngesot? Eh, putra ngesot. Ya ini kan jomblo.
eh bukan sot
Jelas dong.
Ntar kalau lu ketemu sama suster ngesot gimana?
Udah, suster ngesotnya ente aja Bang Dik ya.
Udah Bang Dak deh.
Mau aku ditemuin sama suster ngesot.
Pokoknya kalau udah sampai rumah, Ali langsung ganti baju ya, mandi ya.
Soalnya di rumah sakit itu banyak bakteri.
Mami gak mau kalian kenapa-napa.
Belakang gak ada yang ngawasin kita, aku takut.
Ngapain sih kalian kok pada berhenti?
Pepes teri sama pete, tapi nggak dikasih. Ih, kalau Om RT nggak mau makan, aku bilangin sama suster.
Ana nih, Suster Ana. Waduh. Ada apa, April? Tuh, datang. Hai. Suster Ana, ini nih Om RT nggak mau makan. April. Iya.
Nanti dimakan, nanti dimakan. Ya udah, Om RT nanti janji ya harus makan. Iya. Ya udah, aku mau ikut Sus.
Sebentar. Iya. Ah, punya ponakan receh, tangga ribet. Asem nih mulutnya. Ngopi bisa.
Kali. Masih kaku aja rumah sakit. Ah, infus-infus segala lah. Aduh.
Ini rumah sakit teh enak sebenarnya mah.
Bikin merinding aja di rumah sakitnya.
Apa itu ya? Ah, jadi kepo ini mah.
Tapi penasaran, hayang nempo pengen lihat.
Ah, demi ngopi mulut asem harus berani.